Dua lapangan basket di kawasan Lapangan Banteng, Jakarta Pusat.
Menjadi lapangan basket yang direvitalisasi dan diubah tampilannya oleh program Revamp My Court.
Bekerja sama dengan seniman lokal.
Lapangan yang terletak di salah satu kawasan bersejarah di Jakarta ini.
Diperbaiki dan dicat dengan mural bertema FIBA World Cup 2022.
Pemilihan lapangan di lapangan Banteng ini bukan tanpa alasan. Kunjungan Bapak Presiden.
Salah satunya karena lokasi letaknya, Mas, di jantung kota Jakarta.
Tempat di mana bisa diakses secara mudah oleh publik.
Dan bisa digunakan oleh publik dari sekian area yang ada.
Yang juga dipertimbangkan dari sekitar Jakarta.
Jadi secara simbolis ini memang jantungnya Jakarta memang di sini.
Program revitalisasi lapangan Revamp My Court juga digelar di dua negara lain.
Yaitu Jepang dan Filipina yang juga menjadi tuan rumah FIBA World Cup 2022.
Sejauh ini, FIBA juga puas melihat.
Persiapan Indonesia sebagai salah satu tuan rumah FIBA World Cup 2022.
Yang rencananya akan mulai bergulir Agustus mendatang.
We're 98 days to go, and I'm here actually feeling quite relaxed. I've
Seen an amazing facility being built over at GBK. I've had several visits.
Since the first turning of the soil, and to see.
In particular, this magnificent, I think, world-class.
8 days gives us great comfort.
Acara peresmian lapangan basket ini juga dimeriahkan oleh pertandingan eksebisi.
Dan pemain basket Indonesia.
Tak hanya itu.
Skuad timnas basket putri Indonesia yang baru saja mencetak sejarah.
Dengan untuk pertama kalinya meraih medali emas di SEA Games 2023 di Kamboja.
Juga ikut hadir di lapangan.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.